Tolong pihak kepolisian. Rakyat Madura, oi.
hei rakyat madura hoi
Saling dorong antara masa pengunjuk rasa dan polisi terjadi di halaman Balai Kota Surabaya, Senin siang.
Masa yang datang dari Pulau Madura ini menuntut Wali Kota Surabaya Edi Cahyadi.
Membongkar pos penyekatan dan pos tes swab di Jembatan Suramadu.
Massa menuding pos penyekatan dan tes swab ini diskriminatif terhadap warga Madura yang datang ke Surabaya.
Warga pun menyatakan pemerintah lebih baik melakukan penyekatan di daerah yang memiliki kasus COVID-19 tinggi.
Ketimbang penyekatan di Jembatan Suramadu.
Surabaya untuk bagaimana penyekatan di Suramadu dan di Bangkalan itu, di pintu masuk dan pintu keluar Suramadu itu harus dibubarkan. Harus. Karena apa? Karena itu yang menimbulkan kerumunan besar dan tidak mematuhi protokol kesehatan. Sehingga ini jelas-jelas kesalahan pemerintah daerah, baik wali kota Surabaya dan juga Bangkalan.
Dan tadi saya sampaikan juga sebenarnya kalau itu sudah ada SIKM nggak perlulah namanya swab di sisi Surabaya.
Seperti apa? Seperti kesepakatan Forkopimda dengan Bupati Bangkalan.
Sebelumnya, aksi massa saat melintas dan berorasi di Jembatan Suramadu sempat menimbulkan kemacetan.
Kita akan rampas pada kesempatan kali ini.
Aksi kucing-kucingan menghindari petugas hampir setiap hari terjadi di pos penyekatan Suramadu, Surabaya, Jawa Timur.
Ada saja warga yang bergerombol untuk mencari jalur tikus.
Salah satunya dilakukan ibu-ibu yang membawa anaknya melintasi jembatan Suramadu.
Penyekatan tes swab di Jembatan Suramadu memang membuat warga Madura harus berpikir panjang untuk melintasinya.
Mereka rata-rata takut menjalani tes swab, sehingga memilih mengambil jalan pintas.
Kalau sudah, kan sudah kesepakatan kemarin kalau sudah ada SIKM dari sana, berarti kita tidak melakukan pemeriksaan swab lagi. Ya.
Tapi kalau tidak ada SIKM, ya terpaksa harus di swab.
Kalau Surabaya, Bu, menerapkan SKM juga?
Kalau itu antigen ya antigen semua.
Bahkan kalau di Surabaya ada saja dua orang yang positif di jalan tersebut, maka jalan tersebut harus.
Untuk mempermudah warga, Pemprov Jawa Timur membuat kebijakan baru.
Warga yang setiap hari harus pulang pergi dari Madura ke Surabaya.
Tak perlu lagi menjalani tes swab selama menunjukkan surat izin keluar masuk yang diurus di tingkat kecamatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.